Ditlantas Polda Metro Jaya mulai menerapkan tilang elektronik dengan fitur baru pada awal Juli 2019 ini.
Tilang elektronik ini tidak hanya menindak pelanggaran rambu lalu lintas saja.
Namun juga meluas ke penggunaan sabuk pengaman dan juga telepon genggam di dalam kendaraan.
Meski dalam kondisi malam hari sekalipun.
Dan melalui sambungan telepon sudah ada Dirlantas Polda Metro Jaya,
Kombes Pol Yusuf. Selamat malam.
Bapak Yusuf, ya bagaimana
Mungkin bisa dijelaskan terlebih dahulu teknis dan juga mekanisme pemberlakuan e-tilang ini bagi pelanggar lalu lintas.
Selamat malam, Mbak.
Jadi perlu kami sampaikan mulai tanggal 1 Juli kemarin.
Polda Metro Jaya sudah menerapkan lagi etle dengan fitur yang baru.
Di mana pada fitur yang lama, etle dimulai pada tanggal 1 November tahun lalu.
Kemudian di dalam fitur baru ini.
Ada beberapa jenis pelanggaran yang ditambah dari fitur yang lama.
Yang pertama adalah penggunaan safety belt.
Kemudian yang kedua adalah penggunaan handphone pada saat mengemudikan kendaraan bermotor.
Kemudian yang ketiga adalah ganjil genap.
Yang keempat adalah speed radar.
Jadi kecepatan kendaraan itu bisa terdeteksi sama kamera.
Ini sudah kita berlakukan mulai 1 Juli kemarin.
Jadi semuanya itu bisa terdeteksi dengan kamera.
Pengintai atau CCTV yang terpasang begitu ya Pak.
Kemudian bagaimana dengan tilangnya sendiri nanti diberlakukan kepada para pelanggar ini, Pak?
Jadi kendaraan yang melanggar atau langsung terdeteksi masuk di back office yang ada di TMC Polda Metro.
Gambar mobilnya, di dalam mobilnya itu yang orangnya, wajah orangnya juga ada.
Jenis pelanggarannya itu pakai safety belt atau tidak, atau pakai HP dan sebagainya itu ada muncul di sana.
Kemudian data kendaraannya juga muncul di data back office itu.
Kemudian dari anggota memberikan verifikasi, pengiriman verifikasi kepada alamat yang ada tertera di dalam kendaraan, data kendaraan itu.
Setelah itu baru kalau memang benar yang melakukan sesuai dengan wajahnya yang ada di dalam kendaraan itu baru dikirim surat tilang, Pak.
Mungkin pertanyaan selanjutnya adalah titik-titik mana saja ini ada kamera pengintai atau CCTV untuk e-tilang ini.
dan katanya juga ada surat tilang
10 penambahan titik baru di mana saja, Pak?
Ya, 10 penambahan titik baru itu adalah di kawasan Sudirman dan Thamrin.
Di sekitar Jalan Sudirman Tamrin, Pak.
Dari mulai Bundaran Patung Kuda, Medan Merdeka Barat sampai dengan Bundaran Senayan itu ada itu.
Oke, jadi sepanjang Sudirman Thamrin semuanya ini sudah diberlakukan ya untuk kamera pengintai yang kemudian bisa mendeteksi para pelanggar lalu lintas.
Nah, untuk 3 hari ini sudah 370 surat tilang yang dikirimkan ke alamat pelanggar.
Artinya memang sudah bekerja secara efektif dari awal bulan Juli ini?
Ya, betul, betul. Jadi ada sekitar 370-an sampai dengan kemarin ya. Gitu ya.
Pemanggilannya dalam jangka waktu berapa lama, Pak Yusuf?
Itu nanti dalam waktu 3 hari ini kita batas waktu konfirmasi, kemudian 4 hari kemudian pengiriman tilang.
Kemudian 7 hari kalau tidak ada respon, baru STNK-nya diblokir, Pak.
Oke, STNK-nya diblokir jika 7 hari tadi Anda katakan tidak melapor ke kantor polisi.
Sanksinya selain tadi Anda katakan jika 7 hari tidak melapor lagi ke kantor polisi, diblokir gitu STNK-nya, sanksi apa lagi yang akan diberikan pada pelanggar ini? Merespon, ya.
Diblokir. Jadi kalau memang sudah diblokir berarti yang berkaitan dengan masalah STNK, pembayaran pajak, pengesahan, atau mungkin mau jual mobilnya. Oke, aha.
Atau mungkin mau dimutasi atau pindah.
Dan sebagainya pasti berurusan dengan Samsat.
Nah, di Samsat itu sudah terblokir di situ, jadi pasti nggak bisa itu.
kalau kita ketahui kan
Harus bayar denda pelanggarannya dulu, baru blokir itu bisa dibuka.
Nah, denda pelanggarannya itu berapa Pak besarannya? Kalau apakah ratusan ribu atau sudah ditetapkan, ditentukan?
Jadi itu tabel pelanggarannya sudah ada di undang-undang itu.
Dari mulai 500 ribu sampai dengan 1 juta khusus untuk pelanggaran-pelanggarannya.
Kan beda-beda jenis pelanggarannya.
Yang pakai HP, kemudian yang tidak menggunakan safety belt, kemudian yang apa itu ganjil genap atau speed radar, semuanya sudah ada daftarnya pelanggarannya.
Oke, ini sudah di Jalan Sudirman Thamrin, kemudian dalam waktu ke depan akan ada penambahan titik-titik lainnya, Pak Yusuf?
Jadi nanti sekitar kalau tidak salah bulan 9 atau bulan 10 itu nanti ada penambahan.
Satu kamera di 25 titik yang ada di wilayah Jakarta.
Oke, jadi menambah lagi ya sampai 2020 nanti.
Terima kasih untuk sementara informasi dari Anda, Kombes Pol Yusuf di Lantas Polda Metro Jaya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak Yusuf.